Mohon jangan mengintip.
Karena yang mengurus jenazah.
Adalah keluarga almarhumah.
Atau pihak yang ditunjuk untuk mengurus jenazah.
Tapi Pak Ustadz,
Kita penasaran dengan baunya.
Kok bisa bau terbakar begitu ya?
Betul, Pak Ustadz.
Tangan almarhumah gosong kayak yang kebakar.
Padahal katanya dia korban.
Saya udah gak kuat, Pak.
Siapa yang bertanggung jawab atas pasien ini?
Kenapa istri saya belum ditanganin juga, Pak?
Silakan urus di bagian administrasi dulu ya.
Istri Bapak tidak mempunyai kartu sehat.
Bapak harus mengurus administrasi terlebih dahulu.
Istri saya sekarat, Bu.
Kok bau banget sih?
Begitu tuh ulahnya.
Kalau orang suka dolim, suka jahat sama orang.
Iya, dia udah kena azab atas perbuatannya sendiri.
Ayo udah, udah, tambah ke dalam.
Lihat ya, Bu.
Mbak Lastri. Mbak Lastri.
Maafin kesalahan istri saya selama ini ke Mbak Lastri ya.
boleh saya liat jinazah

Kenapa jenazah kamu jadi seperti itu?
Apa jenazah Mbak Marni udah bisa dimandikan sekarang?
Sebaiknya begitu, Bu.
Aduh.
Susah banget.
Gelangnya susah dicopot dari tangan almarhumah.
Saya juga nggak tahu kalau almarhum istri saya punya gelang itu.
Ya sudah ya, Mas.
Saya akan paksa buka gelangnya.
Mohon jangan mengintip.
Karena yang mengurus jenazah.
Adalah keluarga almarhumah.
Atau pihak yang ditunjuk untuk mengurus jenazah.
Tapi Pak Ustadz,
Kita penasaran dengan baunya.
Kok bisa bau terbakar begitu ya?
Betul, Pak Ustadz.
Gosong kayak yang kebakar.
Padahal katanya dia korban tabrak lari.
Keburukan orang yang sudah meninggal.
Karena Rasulullah pernah bersabda, "Uzkuru.
Mahassina mautakum. Sebutkan kebaikan-kebaikan orang yang meninggal dunia.
Bukan menyebutkan keburukan orang yang meninggal dunia.
Kalaupun terjadi apa-apa.
Kembalikan kepada Allah.
Ya. Iya, Pak Ustaz.
Ya udah, saya ke belakang dulu ya.
Gelang istri saya nggak bisa dicopot dari tangannya, Pak Ustadz.
Kalau boleh tahu.
Gelang itu gelang emas atau gelang imitasi?
Sepertinya itu gelang asli, Pak Ustadz.
Coba berusaha dibuka aja, Mas.
Sekiranya gelang itu milik orang lain.
Maka tidak baik mayat memiliki harta orang lain.
Iya, Pak Ustadz.
Ya udah kalau gitu saya coba dulu kita.
Alhamdulillah, Pak.
Gelang almarhumah bisa dilepas.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Iya.
Berhasil dilepas gelangnya, Pak Ustadz.
Kembalikan lagi posisi tangannya.
Seperti semula ya.
Iya, Pak Ustadz.
iya pak ustadz